Kepala Staf Angkatan Darat Kasat Jenderal Dudung Abdurrahman menjenguk sahabat teman lamanya.
Komedian Tukul Arwana pada Sabtu 19 Februari.
Saat ini Tukul Arwana sedang dalam masa pemulihan setelah menjalani operasi untuk mengatasi pendarahan di otak.
Momen kebersamaan ini diunggah di laman Instagram resmi TNI Angkatan Darat.
Sejumlah warganet pun memberikan doa dan harapan untuk kesembuhan sang komedian senior ini.
Masih di ini baru 4.
Kepada detik.com, Jenderal Dudung mengaku telah mengenal Tukul sejak dirinya masih berpangkat Letkol.
Kala itu Tukul kerap diundang ke acara kesatuan tempat Dudung berdinas.
Dalam kunjungannya, Jenderal Dudung juga turut menawarkan bantuan untuk memfasilitasi dan membiayai pengobatan Tukul.
Sebelumnya putra Tukul Arwana, Ega Prayudi mengabarkan kondisi ayahnya yang semakin membaik.
Untuk perkembangan Bapak sih sudah, alhamdulillah sudah membaik.
Sudah bisa saya tinggal, ya saat ini saya bisa melaksanakan dinas sehari-hari.
Ya, untungnya adik-adik di sana, saudara-saudara juga bisa backup.
Nah, sekarang saya sudah bisa beraktivitas normal ke kantor, kerja lagi.
Tidak hanya Jenderal Dudung, sebelumnya sejumlah selebritas menyempatkan diri untuk menjenguk.
Serta memberi dukungan bagi kesembuhan Tukul.